Lagu Kebangsaan Indonesia Raya.
Sebanyak 68 calon paskibraka dari kalangan pelajar setingkat SMA.
Mengikuti upacara pengukuhan yang dilakukan langsung oleh Presiden Joko Widodo.
Di halaman depan Istana Merdeka Kamis sore.
Dilakukan dengan protokol kesehatan ketat.
Upacara pengukuhan Paskibraka ini juga dihadiri oleh sejumlah pejabat negara.
Salah satunya Menpora Zainuddin Amali yang juga memimpin para calon paskibraka.
Dalam mengucap ikrar Paskibraka. Sebagai.
Pasukan pengibar bendera pusaka tahun 2000. Febitri Nursabita, salah satu calon paskibraka wanita, ditunjuk sebagai pemimpin upacara pengukuhan. Febitri Nur Sabita. Dengan memohon ridho Allah yang Maha Kuasa.
Pada hari ini.
Saya mengukuhkan saudara-saudara sebagai pasukan pengibar bendera pusaka.
Yang akan bertugas di Istana Merdeka pada tanggal 17 Agustus.
Semoga Tuhan Yang Maha Kuasa memberikan rahmat dan kemudahan.
Dalam tugas negara.
Saudara-saudara calon pasukan pengibar bendera. 68.
Paskibraka ini akan menjadi pasukan pengibar bendera pusaka.
Saat upacara peringatan detik-detik proklamasi.
Dalam rangka Hari Ulang Tahun Kemerdekaan Republik Indonesia.
Pada tanggal 17 Agustus 2000.
Tim Liputan CNN Indonesia.